Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Anak-anak lupa dikasih ongkos, gimana pulangnya?
Aduh, bang, bang, bang, bang, putar balik pasar, bang. Putar balik pasar.
Gak bisa, Pak. Remnya blong.
Gasak, gasak, gasak. Centil, bersih.
Siti, Positi. Ada apa? Jadi gini loh Positi yang cantik kayak ini kita pilih.
Jadi kita bertiga kan udah selesai nih ngebersihin semuanya.
Terus bantuin Positi juga.
Jadi tandanya kita bertiga baik banget.
Hello, iya Positi, masak-masaknya juga sudah.
Pokoknya semuanya udah beres.
Ya udah, positif. Terima kasih atas bantuan kalian di sini ya.
Meskipun posisi sedih.
Ya udah ya, Po, kalau gitu kita bertiga mau pamit dulu.
Strawberry, mangga, apel.
Aduh, stroberi, mangga, apel.
Mundur, mundur, mundur, mundur, centil, centil.
aduh aduh aduh
Gimana sih?
Lagi.
Aduh.

Allah.
Aduh, Butet, aku mau keluar. Eh, Amalia.
tapi kita juga mau masuk
Ya Allah, santriwati.
Kalian lihat nggak sih ada ustazah di sini?
Kalau ada guru, nggak boleh teriak-teriak kayak gitu ya.
Coba Ustazah tanya, kalian puasa nggak?
Nah, puasa itu bukan cuma.
Menahan sabar ketika menunggu azan maghrib.
Tapi harus sabar juga menahan hawa nafsu emosi.
Najwa, Amalia, kalian minggir dulu.
Biar Butet Ayu Lilis masuk ya.
Maaf Ustazah.
Masuk, nggak ada yang mau keluar. Biarin dah ya.
Remnya kurang pakem nih, Pak.

Bantuin. Aduh.
Kaluan naik beca pakai celana boy begitu.
Membahayakan banget Pak De itu namanya.
Saya juga ujungnya.
Ya, Pakde, duit segini-gininya.
Bakal berbecak.
Dibetulin kagak pakem.
Kawan beca nggak ada remnya kayak gua.
Habis nabrak juga kali.
Kalau bukan majuan dikit.
Ini saya tutup dulu.
Apa deh?
Sobri, Lukman, Indra, Haikal.
Udah nyampe belum?
Haikal, Asun, Sobri. Udah.
Nyampe juga.
Kita bantuan lagi ya.
Bismillah. Pade, Pade, saya udah nggak kuat, Pade. Pade, Pade, saya nggak kuat. Udah nggak kuat, udah. Pade, Pade, Pade. Ini saya nggak.
Ketiduran. Pade, Pade, Pade, Pade, saya nggak kuat udah. Pade, alhamdulillah. Pade, Pade, ya Allah, Pade. Ada apa? Tega banget pakai dijatuhin lagi.
Tamu bener-bener ya, Pak De. Rame banget, Pak De. Oh, rame banget. Iya, di ruang guru. Orangnya gede-gede banget. Udah gitu.
Handphonenya mati lagi.
Udah nunggu lama.
Oh iya, nggak apa-apa, nggak apa-apa semua.
Saya tinggal lagi sebentar ya Pak, mau nebus obat.
Oh, ya, silakan Pak Samuel.
Misi, Mbak, mau nebus resep ini.
Tunggu sebentar ya, Pak ya.
Gimana udah pasang?
Udah Pak Ustadz. Terima kasih ya Pak Ustadz sudah menolong saya.
Ya, meskipun saya bukan seorang muslim, Pak Ustadz.
Lah kok Pak Samuel ngomongnya gitu?
Memangnya kalau kita saling tolong menolong itu harus satu agama dulu ya Pak, baru bisa menolong.
Ya enggak sih Pak Ustadz, tapi kan.
Udah lah, Pak, nggak usah bahas masalah itu.
Karena di dalam agama saya, Muslim, itu sangat menjunjung tinggi yang namanya toleransi dan saling tolong menolong.
Di dalam.
Kitab suci kami pun menjelaskan bahwa lakum dinukum.
Waliyadin. Itu artinya untuk saya agama saya, untuk Pak Samuel agamanya Pak Samuel.
Semoga Tuhan membalas kebaikan Pak Ustadz.
Si itu ke mana?
Masih di ruang periksa.

Sampai jumpa.